Tim SAR gabungan menemukan titik terang dari pencarian pesawat kargo Smart Air.
Asap dan puing diduga dari pesawat terdeteksi di Krayan Selatan, Nunukan, Kalimantan Utara.
Tim SAR gabungan menemukan titik diduga pesawat perintis tipe Pilatus PC-6 Smart Air.
Dengan kode penerbangan PK-SNE dengan melihat tanda-tanda asap dan puing pesawat.
Lokasinya di sekitar 9 km dari Bandara Binuang Krayan Selatan.
Kabupaten Nunukan, perbatasan Indonesia-Malaysia, Provinsi Kalimantan Utara.
Namun karena terkendala cuaca di lokasi, proses evakuasi belum bisa dilakukan dan akan dilanjutkan besok.
Tanda-tanda yang memungkinkan dugaan kuat kami itu adalah pesawat dari Papa Kilo Sierra November Echo milik maskapai Smart Air.
Nah, dengan itu sudah kita tandai.
Pesawat Smart Air pengangkut sembako dari Tarakan tujuan Kecamatan Krayan Tengah perbatasan Indonesia-Malaysia hilang kontak sejak kemarin.
Pencarian hari kedua melibatkan dua heli Bell.
Dan satu pesawat pengintai milik TNI Angkatan Udara dari Makassar.
Pesawat Boeing 737 milik TNI Angkatan Udara memiliki teknologi canggih sebagai pesawat pengintai yang memiliki kamera infrared yang dapat menembus semua medan. Siap, saat ini heli
Pilot maskapai Smart Air PKSNE Kapten M. Yusuf diklaim memiliki
Jam terbang tinggi dan deretan pengalaman dalam menerbangkan pesawat perintis.
Di media sosial miliknya tampak beberapa kali ia mengabadikan perjalanannya membawa pesawat perintis di sejumlah bandara di Indonesia termasuk Kalimantan Utara.
Sebelum penerbangan Jumat kemarin, Yusuf telah mendapatkan foto bandara dan cuaca yang akan dilalui.
Dalam kondisi normal dan aman untuk penerbangan. Oke, ITG-nya decrease, engine rising, oil pressure rising.
200, reduce fuel, glide up, IMPT increase.
Sebelum berangkat itu di sana kan ada jaringan WiFi.
Jadi kita sesuai yang disampaikan sama Pak Danlanud.
Bahwa pilot harus betul-betul melihat visualnya.
Nah, kebetulan tadi pagi sebelum berangkat itu kita meminta update foto.
Untuk jarak tempuh ke sana itu sekitar 1 jaman.
Untuk jam terbang pilotnya sendiri cukup sudah lama ya untuk di area Kalimantan.
Total jamnya itu adalah 754.
Jam. Nah, dengan rute Tarakan Binuang.
Dengan bahan bakar yang dia bawa itu bisa membawa 650 kilo.